Ya, teka-teki berapa masa hukuman bagi terdakwa kasus korupsi Bansos Juliari Batubara akhirnya terjawab.
Majelis Hakim menjatuhkan vonis 12 tahun penjara kepada ex-Mensos tersebut.
Meski lebih berat dari tuntutan jaksa, namun sejak awal publik berharap hukuman untuk Juliari adalah hukuman mati atau seumur hidup.
Malam hari ini kita akan bedah vonis korupsi Bansos Juliari bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
saya akan sapa ada pak saud situmorang wakil ketua kpk dua ribu lima belas dua ribu sembilan belas
2015-2019, ada Kang Asep Iwan Iriawan, mantan hakim dan juga pakar hukum pidana.
Selamat malam Pak Saud, Kang Asep, apa kabar? Sehat-sehat ya?
Selamat malam, Pak Saud.
Kang Asep, kumaha damang, Kang?
Alhamdulillah, sehat selalu. Oke, baik. Sehat selalu, Rehat.
Malam hari ini kita coba bedah hasil ataupun vonis yang diberikan majelis hakim untuk Juliari Batubara.
Saya ke Kang Asep dulu.
Kang Asep melihat vonis yang lebih berat dari tuntutan.
Jaksa terhadap Juliari ini.
Apa yang Kang Asep baca, Kang Asep cermati dari vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim, Kang?
Catatan pertama ini memang harusnya bebas.
Karena mendakwanya dengan pasal suap.
Harusnya bukan pasal suap, ini pasal kerugian negara gitu kan.
Yang salah ini almamaternya Pak Saud.
Jelas, ini kan proyek pengadaan bansos.
Pengadaan bansos itu nilainya hampir 32 sekian.
Dia cari untung tiap paket.
Ada anggaran negara yang dibagi-bagi.
Setiap paket.
Artinya negara harusnya mendakwa dengan pasal kerugian negara.
Sehingga kalau didakwa dengan pasal 2 atau pasal 3.
Ancamannya seumur hidup atau mati.
Dakwa dengan pasal suap.
Oh, pasal suap itu pasal 12B itu beri hadiah.
Saudaranya Pak Saud ini bukan memberi hadiah.
Sejak awal minta jatah untuk dibagi-bagi.
Maka sekarang harusnya menggunakan pasal 2 atau pasal 3.
Ini hakim menambah, ya mungkin lihat perbuatannya.
Kalau saya hakimnya saya bebaskan perkara ini.
Dakwaan menurut saya.
Kenapa mendakwa dengan pasal suap?
Harusnya pasal kerugian negara.
Kalau kerugian negara tidak lepas, tidak bebas.
Justru bisa tewas atau di lapas minimal.
Itu yang pertama.
Kita lihat perkembangan.
Nah, di pertimbangan hakimnya kan aneh.
Itu dikorupsi sedang pandemi.
Kalau nyadari ini merugikan keuangan negara.
Harusnya hakim konsisten dong.
Pertimbangannya lebih lucu lagi.
Terlepas dari 12 tahunnya ya.
Persis atau persis.
Hakim yang jujur dan besar.
Ya karena mungkin ya dakwaannya dari KPK-nya jaksa KPK begitu ya.
Dia membuktikan kekesalannya.
Nah, yang keempat.
Adalah yang lucu lagi ya.
Bahwa justru ya, ada pertimbangan yang sangat sangat lucu.
Pertimbangan yang meringankan.
Dia telah dibully oleh masyarakat.
Bukan kewenangan sanksi hukum.
Hakim tidak boleh masuk.
Wilayah itu.
Tapi yang menarik bagi saya tadi.
Terlepas 12 tahun.
Itu adalah memang menandakan bahwa hakimnya tahu.
Dakwa dengan pasal tidak sesuai.
Kalau dibebasin bisa geger.
Tapi menurut saya konsisten.
Bahwa jangan mendakwa dengan asal asal.
Karena beda pasal dua.
12B dengan pasal 2 itu.
Karena katanya sedang ada penyelidikan.
Loh, kalau ada penyelidikan lain, dia singkirkan.
Pengadaan bantuan sosial.
Bansos sosial ini bancakan.
Ini mungkin catatan saya.
Saya kira catatan pertama saya itu.
Oke, baik Kang Asep.
Artinya dari vonis yang lebih berat ini.
Anda atau kita bisa menyimpulkan.
Memang menemukan perbuatan pidana.
Dalam kondisi yang lebih berat.
Dalam konteks kebenaran material.
Terlepas dari kemudian kita melihat.
Ada pasal yang menurut Anda.
Tidak tepat untuk digunakan sebetulnya.
Jadi mungkin hakim melihat kebenaran material.
Ada perbuatan pidana.
Yang memang harus dihukum.
Tapi pasalnya nggak ada karena nggak didakwaan. Sudah.

Itu paling berat.
tidak ada dua belas b itu paling berat
Tapi kan ini perbuatannya lebih berat lagi.
Karena ini kerugian negara.
Bukan pasal suap.
Pasal suap yang sering digunakan 12B.
Bukan kasus demikian.
Tapi sekali lagi.
Ya kita apresiasi lah 12 tahun.
Cuma kan masyarakat tidak puas.
Kalau cuma 12 tahun.
Kerugian negaranya triliun kok.
Kita lihat juga.
di ganti lima belas sekian
Padahal jelas memberinya 32.
Itu kan bukan diberikan.
Tapi kerugian 32 sekian itu diambil dari negara yang harusnya bayar murah.
Karena bagi-bagi dengan beberapa perusahaan 100.
Perusahaan itu terkait dengan kepentingan kepentingan tertentu.
Yang kita tahu.
Siapa di belakang tiga perusahaan besar itu?
Lebih menarik lagi penjelasan saksi dua ya.
Satu lagi ya.
Itu kan menarik.
Gitu kan, bahwa ini proyek sejak
Awal memang diatur.

itu kalau pasal suap
sekali lagi dengan segala hormat
kita bisa berbeda beda
kita hormatilah itu keputusan
apapun yang terjadi

Kita bisa berbeda. Ya kita hormatilah itu putusan apa pun yang terjadi, yang penting sudah dihukum 12 tahun. Tapi saya kira kalau 12 tahun itu terlalu ringan menurut saya.
Pak Saud, terlalu ringankah 12 tahun menurut Anda?
Pak Saud, terlepas dari apa yang sudah diputuskan.
Sejak awal kan banyak kalangan.
Banyak pihak yang mendesak sebetulnya KPK bisa memberikan tuntutan yang lebih berat lagi.
Bahkan masuk ke yang tadi Kang Asep sampaikan.
Hukuman seumur hidup atau mungkin hukuman mati.
Bagaimana Pak Saud melihat hasil putusan ini, Pak?
Ya, jadi saya belum bisa membayangkan seperti apa ya.
Sekarang para pimpinan berlima itu memutuskan.
Di masa lalu karena pimpinan KPK itu penyidik dan penuntut.
Undang-undang lama ya.
Undang-undang baru saya nggak tahu.
Dan bagaimana mereka prosesnya ketika kemudian penyidik sudah mengajukan ke penuntut dan.
Kemudian yakin bahwa di dalam persidangan itu ada bukti bukti yang kuat dan meyakinkan.
Kemudian itu kan kembali pada saat mau dibacakan tuntutannya itu penuntut menghadap ke pimpinan.
Nanti pimpinan akan bicara dan kita biasanya pimpinan mengikuti prosesnya.
Nah, kemudian kalau dikatakan pasal 12 itu ya.
Pasal 12A besar itu kan maksimalnya itu kan.
minimalnya dua puluh tahun
Minimal tuh 4 tahun ya.
Jadi kalau kita kemarin dibikin maksimal dengan alasan dikatakan Kak Asep tadi itu bahwa ini adalah memang ada 23 juta paket bansos COVID-19.
Dasarnya Kepres nomor 3 tahun 2001.
Jadi presidennya yang bikin gitu ya.
Kemudian itu diambil gitu ya.
Kemudian itu dianggap biasa-biasa.
Padahal kalau saya nggak mau debat dimasuk di pasal yang tadi ya, Kang Asep.
Tapi kalau ditanya memang.
Kalau ditanya pasal 2 atau pasal 12A.
Besar ini.
B kecil ini.
Itu kan sebenarnya maksimalnya 20 tahun.
Jadi kalau kemarin itu dikasih 20 tahun,
Itu kayaknya hakim mutusinya 21.
Tadi kan dikasih 11 jadi nambah satu.
Jadi kembali lagi kelihatannya akhirnya keren kalau menurut saya untuk sementara.
Cuman ya tuntutannya begitu gitu.
Nah, cuman biasanya selalu memang KPK melihat itu kalau tuntutan hakimnya putusannya itu kurang lagi 2/3.
Kita selalu bandingin dan seterusnya.
Nah, persoalan sekali lagi saya kembalikan bahwa kalau kita kembali soal pemberatan.
Kang Asep sudah jelaskan di pemberatan.
Dia seorang menteri.
Pernah datang ke KPK.
Soan gitu ya.
Saya ikut terima dengan Pak Agus.
Pak Agus yang antar ke bawah waktu itu.
Ini kan menunjukkan sebenarnya ada sesuatu yang sebenarnya menarik di balik ini.
Kenapa orang yang baik ini?
Saya katakan orang baik dong ya.
Dia datang ke KPK.
Biasanya orang baik.
Apa bisa berubah gitu.
Karena apa gitu.
Itu menarik lagi.
Oke, nanti kita bahas sampai ke situ.
Tapi kita tahan dulu.
Apakah menurut Anda vonis ini 12 tahun, kalau tadi Anda katakan hakimnya keren begitu ya,
Sudah bisa paling tidak menjawab rasa keadilan publik yang sempat tercoreng, sempat marah karena ada praktik korupsi di tengah pandemi yang menggunakan dana bantuan sosial.
Kalau kita lihat bahwa ini sudah sesuai dengan apa yang disampaikan oleh yang dituntut.
Makanya dalam penuntutannya yang saya pikir kok sangat minim.
Makanya kita bertanya bagaimana kemarin pimpinan itu bisa memutuskan.
Karena itu selalunya putusan berlima itu memutuskan.
Saya umpamanya 8 tahun.
Pak Agus 4 tahun.
Itu kemudian itu dirata-ratain tuh biasanya begitu.
Nah, kemarin ini mungkin sama-sama rendah itu.
Tiga lima pimpinan itu memberinya memang rendah gitu ya.
Jadi nggak mempunyai sense of crisis yang kuat di dalam hal ini.
Padahal kan di awal sudah bilang bukan kena pasal 2, dihukum mati.
Ternyata nggak sesuai ucapan, pikiran, dan tindakan.
Jadi sekali lagi konsistensi.
Nah, kalau saya pribadi ditanya memang ini ya apa namanya ya.
Dengan waktu yang bersangkutan datang ke KPK pagi-pagi, saya bilang laik, kita orang Batak ya.
Like keren, bagus, lanjut.
Tapi kelihatan kan dia jadi nyesel gitu ya.
Kok datang tapi hanya untuk kayaknya mau dijadi penghibur hati kalau saya selalu bilang begitu.
Jadi sekali lagi sebaiknya memang ya dikenain.
nanti hakim pasti akan nambahin satu jadi dua puluh satu
21. Kan kemarin kan 11 ditambah 1 jadi 12.
Pak Saud, lebih jauh sebetulnya ketika Pak Juliari itu datang setelah dilantik ya.
Kan tadi Anda katakan.
Apa yang kemudian ia lakukan di gedung KPK?
Apa pembicaraan yang kemudian Anda rekam?
Sehingga kalau kita tarik lagi ke keputusan hari ini dan melihat sosok Juliari itu seperti apa.
Bagaimana kemudian Anda mengingat apa yang dibicarakan saat itu di KPK dengan Juliari?
Pak Saud. Tapi kita break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali bersama saya.
Saya masih bersama dengan Pak Saud Situmorang dan juga Kang Asep.
Saya ke Pak Saud lagi.
Pak Saud, menyambung tadi diskusi kita.
Artinya Anda melihat seharusnya KPK punya peluang ya untuk bisa memberikan tuntutan yang lebih berat terhadap Juliari Batubara?
Ya, kalau mau konsisten, katakanlah mau pakai undang-undang baru juga ya.
Undang-undang KPK yang baru pun kalau mau dia pakai.
Kalau mereka mau konsisten dengan pernyataan pernyataan.
Dan kemudian sudah kayak ada disebutkan, eh kamu tuh lagi dipantau, bahkan mereka sudah diikuti, mereka sudah ikut, dan kemudian ternyata itu terjadi gitu.
Jadi sekali lagi ini kan bagian yang sebenarnya bisa alasan bahwa yang bersangkutan tidak memahami apa kondisi perkembangan air, kemudian upaya KPK.
Terus posisi jabatan beliau yang pernah datang ke KPK juga dan seterusnya itu.
Itu kan menunjukkan alasan.
Memang sebaiknya pemberatannya yang lebih banyak daripada alasan alasan yang normatif tadi disebutkan dibully oleh publik.
Di KPK itu penyidik yang ngejar koruptor aja dibully.
Dibully dengan Taliban.
Soal bully membuli itu soal yang biasa.
Pak Saud, sedikit cerita mungkin ketika Anda pernah bertemu dengan Juliari Batubara sesaat setelah dilantik menjadi Mensos dan datang ke KPK.
Apa yang ia lakukan?
Apa yang Anda bicarakan begitu?
Ya, jadi secara umum biasanya kalau menteri datang atau pejabat-pejabat datang itu kita kasih gambaran umum dulu.
Di Indonesia itu seperti apa, indeks persepsi korupsi, terus perilaku dan seterusnya.
Setelah itu kita bicara masuk ke yang lebih spesifik yang ditangani yang bersangkutan.
Di sana kan waktu itu sudah jelas itu Pak Pahala berulang-ulang minta kan deputi pencegahan mengklarifikasi mengenai data ya.
Bahkan kedengaran kan data itu baru mau di clear out oleh zamannya Ibu Risma itu.
Jadi sebenarnya dia juga nggak memahami yang kita bahas waktu itu gitu kalau begitu ya.
Karena waktu itu di antaranya dibahas juga soal data.
Data yang berhak mendapatkan bansos dengan kerjasama dengan NIK, dengan kependudukan dan seterusnya itu kan akhirnya itu menjadi masalah juga.
Jadi kita melihat ada mens rea, memang ketidakteraturan data itu bisa dijadikan pintu masuk untuk kemudian.
jadi itu jadi kita melihat ada mensrea memang ketidakteraturan data itu bisa dijadikan pintu masuk untuk kemudian

Jadi waktu itu kedatangan beliau intinya adalah kita sangat sangat impression ya, sangat sangat menghargai ya.
Karena memang di masa lalu kan satu kementerian ini kan banyak masalah ya, bantuan-bantuan.
Dan itu langsung menyentuh yang masyarakat di bawah.

Nilai lebih yang bersangkutan ketika itu. Kita antusias.
Menerimanya, ada Pak Agus, ada Pak Alam, ada semua yang lain.
Telah ada atau tidak. Tapi.
Waktu itu kita.
Rasa apa namanya ini.
Gitu. Tapi.

p wizardcu target adalah dapatkan perubahan luas di negeri kita
Pada hari ini 12 tahun penjara.
Kang Asep, poin pertimbangan hakim meringankan.
Misalnya karena pelaku bersikap.
Pelaku atau terdakwa maksud saya.
Terdakwa dibully, dicaci begitu ya.
Sepanjang masa kasus ini berlangsung.
Dan juga poin yang memberatkan juga.
Soal terdakwa yang dianggap tidak bersikap kesatria.
Lempar batu sembunyi tangan.
Nah, poin-poin yang tadi sudah kita bahas juga.
Kang Asep, sebetulnya ini sebetulnya bisa diterima.
Tidak sih dengan akal sehat publik ini?
Lazim tidak sih sebetulnya, Kang?
Yang menarik itu pertentangan.
memang keputusan hakim ini di seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
Berat ringan hukuman.
Yang memberatkan itu justru adalah.
Dia tidak menyangkal, tidak berterus terang.
Karena menutupi kejadian-kejadian lainnya.
Dia tidak jujur ya.
Kalau istilah Pak tadi bukan keren.
Nah, yang menarik itu.
Kenapa hakim memasuki wilayah sosial gitu.
Udah dicaci, dimaki.
Ajas praduga tak bersalah.
Ini ada apa gitu pertimbangan itu.
Sekira sama saya hakim atau saya di putusan hakim.
Baru kali ini orang koruptor ya.
Itu pertimbangkan sanksi sosial.
Ini masalah hakim.
Ini fakta persidangan.
Menjadi fakta hukum.
Orang koruptor, kejahatan serius.
Tekanannya luar biasa.
Yang pandemi harusnya masuk.
Hakim itu kacamata kuda, peduli amat masyarakat.
Saya dengan kasar.
Ini adalah urusan hukum.
Ini seorang koruptor.
Pejabat menteri.
Yang tadi berlaga.
Datang ke KPK.
Ternyata di belakang sudah merencanakan.
Ini kan Kementerian Sosial ini.
Berapa menteri yang sudah masuk berkali kali.
Kalau main bola ini.
Kementerian Sosial ini.
Betul-betul ya tadi.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Ini kan ajab gitu kan.
Saya tidak memanusiakan orang.
Orang menteri yang harusnya sedang pandemi.
Yang tadi saya lucu.
Ini KPK ini kok suap?
Ketika rentut dengan pimpinan.
Misalnya rekrut dengan pimpinan.
Yang tadi pas.
Hukumannya ringan-ringan.
Katakanlah menggunakan suap.
Tadi maksimal 20.
Mungkin bukan 21 Pak Saud.
Seumur hidup.
karena di atas dua puluh
20 ya seumur hidup.
Itu mungkin baru cocok.
Tapi sekali lagi.
Kalau saya menggunakan pasal ini.
Pembelajaran bagi KPK.
Jaksa salah mendakwa.
Di tengah sebelah.
Di dakwaan langsung.
Tidak jelas.
Tapi hakim diuji.
Pertimbangkan berat ringan hukuman.
Memasuki wilayah sanksi sosial.
Supaya ada efek jera.
Pembelajaran bagi siapa pun.
Tuntutan yang diberikan.
Tanda tanya ya.
Kan dari awal juga.
Ini sedang pandemi.
Ketika lihat kasusnya.
Tidak membaca program.
Pak Menteri sebelumnya.
Ada bancakan di situ.
Harus dengan pasal.
Bukan pasal suap.
Dengan segala hormat. Ya.
Apalagi 12 huruf B.
Kalau kasusnya bermain di anggaran.
Bancakan di anggaran.
Bermain di pasal suap.
Duit yang diberikan.
Pertanyaan sederhana aja.
Biasanya kalau suap itu.
Dari pacar saya.
Yang paketnya sekian.
Dibelikan naik pesawat.
Digunakan yang harusnya negara.
Maka negara rugi.
Itu cara berpikir saya.
Saya dengan Pak Saud.
Ada orang pinggir.
Iyain aja lah.
Kita tinggal berharap.
Tapi sekali lagi.
Logikanya tidak mungkin banding.
Ini salah penerapan hukum.
KPK salah menggunakan pasal.
Bebasin aja sekalian.
Tambahan dari Anda.
Salah mengenakan pasal.
Begini terus menerus terjadi.
Kalau kita bicara.
Untuk pemberantasan korupsi.
Kalau ditanya KPK itu.
Karena ini persoalannya kan.
Mau nggak mau kondisi di dalam.
Dinamika di dalam itu.
Menjadi kita bisa bertanya-tanya.
Seperti apa mereka memutuskan.
Di dalam setiap ekspos itu kan.
Semua teori itu keluar.
Jaksa penuntut bilang apa.
Penyidik bilang apa.
Teori-teori itu keluar di situ.
Memang ini kerugian negara.
Dan bisa dimaksimal.
Dalam keadaan tertentu.
Itu dia kena.
Kalau pasal 12.
Ikan di dalam.
Kita sekarang ini.
Tidak bisa berbuat banyak.
KPK bisa menyelesaikan.
Yang sedemikian masif.
Dan semakin menjadi-jadi.
Kita tidak bisa berharap banyak.
Ini satu bukti.
Bahwa yang sudah dalam keadaan.
Nggak terbuka pintu hatinya.
Dengan hal-hal yang lain gitu.
Kita sudah tidak bisa berharap banyak.
Kita nggak tahu lah.
Kita tunggu aja.
Sampai divonis.
Atau memang KPK seharusnya
Melakukan pengembangan kasus.
Hal yang lebih besar lagi.
Yang sudah dilakukan.
Sesaat sesudah OTT.
Ott itu sebenarnya jelas.
Siapa berbuat apa.
Ini yang nggak ada pengembangannya.
Sudah ada penggeledahan.
saya tidak tahu nanti
KUHAP nggak ngatur penggeledahan.
Orang nggak tersangka.
Boleh digeledah atau tidak.
Tapi penggeledahan kemarin.
Itu indikasi apa?
Kalau dari sisi intelijen.
Itu indikasi apa?
Itu penggeledahan itu.
Terus kemudian selesai gitu ya.
Timbul tanda tanya.
Jadi dua nama yang disebut-sebut.
Yang terkait dengan.
Itu kan sudah jelas.
Siapa dapat apa.
Dan berbuat apa.
Di dalam proses.
Kita mau pakai pasal suap.
padahal itu sebenarnya kan
Mengambil uang negara.
Yang Kak Asep bilang tadi.
Jadi sekali lagi.
Ini harus segera di.
Kemarin kita mendengar.
Ada penyelidikan baru.
Mudah-mudahan ini bisa menyentuh.
Hal-hal lain yang.
Menjadi tidak jelas.
Dan ini menjadi bukti lagi.
Bahwa memang KPK.
Nggak bisa diharapkan.
Dalam keadaan yang
Sudah sangat sulit sekalipun.
Dia tidak bisa berbuat apa-apa.
Padahal itu jelas.
Undang-undang sudah mengisyaratkan.
Pasal 2 Undang-Undang 9.
yang diobat dengan dua puluh dua ribu satu
Menyantumkan di pasal 2 itu.
Apa itu ada di pasal 2 itu?
Kan aneh itu.
Di pasal 2 itu.
Dijelaskan dalam keadaan tertentu.
Dalam keadaan tertentu itu.
Dijelaskan di situ.
Dalam keadaan bencana alam.
Jadi si pembuat undang-undang pun.
Bahkan sudah memperkirakan.
Dan gimana pun.
Orang Indonesia itu memang korup.
Kita nggak buat apa-apa.
Dengan pasal itu.
Apa yang mau diharapkan lagi?
Kemudian kasus ini dilanjutkan.
Yang bersangkutan dalam hari ini.
Hal ini juga harus kita berikan.
karena kan ada pasal lima puluh lima nya
Limanya kalau nggak salah.
Kang Asep ya.
Bersama-sama yang lain.
Ada tambahan dari Anda, Kang?
Kalau sekarang ada.
Dakwaannya dengan pasal 55.
Dan pasal berlanjut.
Kalau dibuka pendidikan.
Modusnya sudah diungkit.
Dakwaan pertama.
Jadi kalau sekarang KPK.
Mengatakan ada penyelidikan.
Ini demi enak terdakwa.
Sama penasihat hukumnya.
Jadi jangan kata.
Di PHP-in.
Dengan penyelidikan baru.
Jadi apa yang diungkitkan?
Dia terima berapa?
Kalau dibikin penyelidikan.
Di penggeledahan di awal.
Sejak awal dijatah.
Kalau sekarang penyidikan.
untuk penyelidikan baru
Maka doa ikan yang mana?
Jadi kalau KPK.
Membuka lagi penyelidikan baru.
Ya nggak tahu lah.
mungkin saya dengan pak tau
Pindah ke Fakultas Filsafat.
Atau kedokteran nanti.
Ada banyak tanda tanya.
Tuntutan yang diberikan.
Pasal yang digunakan.
Sampai juga sudah difonis.
Tapi sekali lagi.
Apa pun yang sudah diputuskan oleh.
Dan mari kita akan lihat ke depan.
Di Kementerian Sosial ini.
Terima kasih banyak.
Sudah berbagi perspektif.
Bersama dengan kami.
Malam hari ini.